Lombok kini tengah bangkit pasca diguncang gempa yang hampir meratakan sejumlah wilayah di Lombok.
Pembangunan infrastruktur, perbaikan sektor ekonomi dan pendidikan serta sosial.
Perlu segera dituntaskan agar kehidupan masyarakat bisa kembali berjalan dengan normal.
Lalu pembangunan seperti apa yang nantinya akan dilaksanakan?
Kita akan berbincang dengan Gubernur Nusa Tenggara Barat terpilih Zulkieflimansyah di Studio 2 CNN Indonesia.
Bang Zul, selamat siang.
Selamat sebelumnya sudah berada di ranah eksekutif sekarang.
Tapi Anda mendapatkan amanah pada saat kondisi dan situasi Lombok bisa dikatakan cukup memprihatinkan.
Sebagai putra daerah, bagaimana Anda melihat memantau kondisi Lombok pasca gempa saat ini, Bang?
Tentu kita prihatin ya bahwa di tengah banyak prestasi yang dicapai oleh Nusa Tenggara Barat.
Kita tiba-tiba dilanda bencana alam yang serius ya, gempa bumi.
Diberitakan di mana-mana gitu ya.
Tentu krisis itu menghadirkan opportunities juga pada saat yang bersamaan.
Tentu ini rehabilitasi rekonstruksi pasca gempa ini nggak sederhana.
Tapi mudah-mudahan dengan modal sosial akibat bencana ini terakumulasi baik.
Kita optimis untuk menyongsong masa depan yang lebih baik di sana.
Saat ini kan proses rehabilitasi tengah berjalan.
Nantinya Anda akan melanjutkan.
Sinkronisasi agar proses rehabilitasi yang tengah berjalan kemudian bisa dilanjutkan pada saat nanti Anda kemudian secara resmi dilantik dan menjabat sebagai Gubernur NTB?
Memang secara psikologis kami nggak begitu siap.
Tiba-tiba ada bencana gempa yang besar sekali.
Tapi mudah-mudahan Pak Gubernur yang sekarang sudah berupaya sedemikian rupa.
Untuk bekerja turun ke lapangan siang, malam, tanpa kenal lelah.
Mudah-mudahan ini tetap akan kita lanjutkan.
Sambil terus memperbaiki koordinasi dengan aparat keamanan, kepolisian, dan lain sebagainya.
Para relawan LSM yang dari seluruh Indonesia datang bahu membahu tanpa kena lelah.
Dan juga yang tidak kalah pentingnya adalah berkoordinasi dengan para kepala daerah yang terkena dampak dari bencana ini.
Bupati Lombok Barat harus diajak bicara, Lombok Utara, kemudian Lombok Tengah, Lombok Timur.
Juga dua kabupaten yang sering luput dari pemberitaan di Pulau Sumbawa, yaitu
Kabupaten Sumbawa dan Sumbawa Barat.
Mudah-mudahan dengan koordinasi yang lebih baik.
Kami insya Allah karena sudah saling mengenal cukup baik, cukup lama juga akan kompak bahu-membahu.
Untuk mencoba menyelesaikan persoalan rehabilitasi dan rekonstruksi ini.
Terakhir ke Lombok kapan, Bang? Kemudian bagaimana?
Beberapa hari.
Situasi terakhir seperti apa di sana, Pak?
Memang mulai agak biasa.
Aktivitas.
Berdamai dengan.
Berdamai dengan bencana.
Dengan gempa. Berdamai dengan bencana.
Artinya kan awalnya.
Mungkin dulu juga ada gempa-gempa.
Tapi karena sekarang di smartphone ada aplikasi yang memungkinkan orang tahu bahwa ada gempa, itu mempengaruhi psikologis juga.
Tapi saya kira masyarakat tidak lagi sepanik awal-awal ya.
Sekarang kalau ada gempa ya biasa saja dan saya kira frekuensinya semakin lama semakin berkurang.
Dan geliat ekonomi, suasana batin sudah mulai membaik.
Oleh karena itu ya sudah kembali ke saat normal lah mudah-mudahan.
Strategi Anda nanti seperti apa?
Di tengah keterbatasan dengan kondisi.
di tengah keterbatasan dengan kondisi
di tengah keterbatasan dengan kondisi
Sektor utama yang kemudian akan digenjot untuk menciptakan kondisi Nusa Tenggara Barat?
Kita berbicara secara keseluruhan menjadi lebih baik lagi.
Kalau program kami tentu sebagai gubernur terpilih sambil menunggu pelantikan, tentu orientasi awal tentu pada rehabilitasi dan rekonstruksi.
Juga di Lombok Barat, kemudian di Lombok Tengah, Lombok Timur.

Jadi tentu ada verifikasi segera dibangun kembali, entah itu namanya hunian sementara untuk kemudian nanti yang permanen ya.
Tapi yang paling penting kalau terlepas dari persoalan bencana ini, NTB ini sebenarnya kaya sumber daya alam.
Oleh karena itu saya kebetulan dilatih sebagai ahli ekonomi, tidak mungkin mengatasi kemiskinan.
Tidak mungkin mengatasi pengangguran tanpa hadirnya industri pengolahan.
Nah, alhamdulillah amanat konstitusi kita karena pertambangan sekarang ada di sana cukup besar.
Amanat konstitusi kita memesankan bahwa mesti ada industri pengolahan smelter di sana.
Nah, kalau smelter mulai dibangun di Sumbawa Barat, which is very likely itu segera.
Gitu. Itu akan menghadirkan industrial kompleks yang lebih banyak datang ke NTB.
Artinya job opportunities akan terbuka.
Pengangguran dan pada akhirnya nanti kemiskinan bisa diatasi.
Nah, kalau kita smelter di sana hadir, itu akan memaksa industri ekstraktif yang lain melakukan ekspansi.
Ini berita baik juga.
Oleh karena itu nanti apalagi kalau smelter mulai beroperasi kita akan butuh pembangkit listrik baru.
Industri pupuk, kabel, dan lain-lain.
Juga bandara, pelabuhan laut kelas 1 dan sebagainya.
Yang kedua hasil alam misalnya, kita memproduksi menghasilkan jagung yang luar biasa.
Mudah-mudahan dalam kepemimpinan kami nanti, jagung tidak lagi dijual ke Bali, ke Jawa.
Tapi diolah di sana.
Mudah-mudahan kalau jagung, gabah, kedelai, kacang hijau diolah.
Itu eksternalitasnya nanti positif buat lahirkan industri pengolahan yang lain.
Nah, kalau dengan bahan bakunya kan Mbak ini cukup sebenarnya di NTB itu.
Ada jagung, ada kacang kedelai, ada segala macam.
Mudah-mudahan NTB.
Bisa menjadi lumbung pangan yang serius buat bangsa yang kita cintai ini.
Nah, kalau industri jagung dan lain sebagainya itu diolah di situ.
Akan memunculkan industri pakan ternak misalnya.
Nah, ini akan membantu peternakan dan pertanian perikanan di Nusa Tenggara Barat.
Saya harus menanyakan ini ketika program sudah sangat bagus sekali.
Poin-poin target utama sudah disusun, tetapi kemudian jika anggaran tidak mendukung,
Program ini tidak bisa berjalan dengan maksimal.
Saya bertanya mengenai potensi relasi antara eksekutif dan legislatif.
Anda dulu berada di ranah legislatif, kemudian ke eksekutif.
Dan harus kita berbincang mengenai satu kasus yang terakhir.
Bagaimana kemudian eksekutif, legislatif bekerja sama dan bantuan untuk Lombok kemudian disalahgunakan.
Bagaimana Anda membangun relasi ini nanti?
Pertama, saya punya pengalaman lama di DPR ya.
Tiga periode mestinya cukup untuk membangun pengertian dan saling memahami ranah masing-masing.

dan saya di ntb ini tidak melihatnya
Tidak melihat ada masalah yang serius karena walaupun kami berbeda partai.
Tapi relasi konstruktif selalu dibangun dengan siapa saja.
Oleh karena itu hubungan eksekutif legislatif saya yakin tidak akan ada masalah.
Lagi pula dalam ekonomi yang terbuka, ekonomi modern sebenarnya peran pemerintah.
Siapa pun gubernurnya itu penting, tapi tidak penting-penting amat sebenarnya.
Karena dia harus memaknai jabatan dia ini sebagai fasilitator.
Atau untuk betul betul mengabdi buat kepentingan dunia usaha.
Jadi dia bukan raja, dia bukan penguasa, tapi yang menyelesaikan persoalan pengangguran kemiskinan itu adalah business community investment.
Nah, oleh karena itu mental model, mental switching ini penting supaya jangan sampai industri tidak ingin datang ke NTB itu karena kita merasa kitalah yang berkuasa.
Tapi bagaimana how to attract investment ini dengan betul-betul melayani kepentingan mereka tanpa harus.

Memastikan NTB menjadi lingkungan yang nyaman, bersahabat buat investasi, mudah-mudahan akan menggerakkan ekonomi ini dengan lebih baik.
Oleh karena itu tugas kami bukan basa-basi, bukan ingin rendah hati supaya pencitraan kelihatan begitu.
Industrialisasi harus terjadi kalau masalah mendasar pembangunan ini ingin kita selesaikan.
Nah, untuk menambah nilai ini butuh investasi bukan hanya oleh Pemda di bidang infrastruktur yang sifatnya fisik.
Tapi juga yang non fisik.
Makanya kita merencanakan mengirimkan lebih banyak anak muda Nusa Tenggara Barat menggapai pendidikan yang lebih baik di luar negeri.
Mudah mudahan dengan pendidikan di luar negeri bukan tidak mempercayai kredibilitas institusi pendidikan dalam negeri.
Tapi mereka akan punya international exposure yang lebih.

Sehingga ketika kembali tidak lagi inferior terhadap investor asing dan lain sebagainya.
Mereka merasa kami punya capacity, kami punya kapasitas, capability bisa menjadi pemain di negeri kami sendiri.
Menjadi pemain di negeri sendiri, di kampung halaman sendiri.
Saya harus bertanya karena gubernur-gubernur baru menjadi sorotan berdekatan dengan tahun politik.
Banyak yang kemudian dipertanyakan apakah gubernur-gubernur ini akan fokus mengurus rakyatnya dulu.
Atau fokus mengurus Pilpres 2019.
Kalau Bang Zul sendiri sempat disebut-sebut arahnya partainya PKS.
Tapi kemudian arahnya ke Jokowi Ma'ruf, apakah benar demikian?
Jadi begini, secara pribadi misalnya ya, saya dengan Presiden Jokowi itu sangat dekat.
Sejak beliau jadi wali kota, kemudian jadi gubernur pun kami sering.
Berdiskusi di kediaman beliau sampai presiden.
Bahkan kemarin mungkin saya punya kampus kecil di Sumbawa.
Pak Jokowi itu sampai menginap di Sumbawa itu untuk memberikan public lecture di sana.
Apalagi di NTB ini, apa namanya, kita kan punya, saya sebagai pengurus besar di Nahdlatul Wathan.
Punya organisasi yang nanti apa pun yang diputuskan organisasi.
Kami sebagai pribadi tentu akan taat dan tidak mungkin mencederai Nahdlatul Wathan sebagai organisasi kami.
Jadi apa pun yang diputuskan oleh Nahdlatul Wathan.
Tentu akan kami ikuti.
Tetapi sebagai gubernur dengan permasalahan yang begitu besar, yang begitu berat.
Saya tidak mungkin punya kemewahan membiarkan masyarakat saya terfragmentasi begitu dahsyat.
Karena pilihan politik yang sebenarnya tidak ada kaitannya secara langsung dengan kami.
Oleh karena itu sebagai gubernur saya tidak akan menjadi tim sukses mana pun.
Karena saya ingin berada di semuanya.
Untuk menyelesaikan persoalan ini sebenarnya.
Saya akan mencoba menjadi orang yang atau saya kira seprofesional itulah.
Juga aparat-aparat yang lain, mari kita jangan sampai energi kita, modal sosial kita.
Terkuras habis karena persoalan politik, padahal persoalan rehabilitasi, rekonstruksi, dan lain sebagainya.
Butuh penanganan yang segera.
Baik, kita tunggu bagaimana nanti janji Anda. Kapan dilantik kabarnya, Bang Zul?
Tadi range yang dikasih ke kami sih antara tanggal 18 sampai 27.
Mudah-mudahan dalam rentang waktu inilah bersama yang lain.
Selamat sekali lagi.
Kita harapkan Lombok bisa memiliki wajah baru sama seperti dulu sebelum gempa dan sukses buat Nusa Tenggara Barat.
Terima kasih sudah berbicara bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Terima kasih ya.